Kok tumben lo berdua?
Gue cuma pengen balikin barangnya Salma.
Jadi dia di mana?
Udah sempet-sempetin aja latihan untuk pertandingan persahabatan nanti.
Pagi-pagi kayak gini udah ada di sini nemenin lo nonton.

Kalau yang satu senang,
Yang satu harus mendukung.
Kok pagi-pagi gini udah cemberut aja sih?
Ini tuh gak lucu.
Dan gue juga gak suka.
Coba, siapa di antara kalian berdua yang ngasih nomor telepon gue ke Nathan?
Mimpi buruk kita udah dimulai.
Ya iya, makanya deh coba kalian ngaku siapa yang ngasih nomor telepon gue ke Nathan.
Ya, yang pastinya sih bukan gue.
Mana mungkin gue menjerumuskan sahabat gue ke cowok macam Nathan itu.
Apa jangan-jangan lo ya yang ngasih nomor telepon gue ke Nathan?
Sal, maafin gue banget ya.
Abisnya gue terpaksa.
Gue bisa kan dapat nomor HP Salma?
Tapi gue harus izin dulu sama Salmanya, Nat.
Udah, gue janji gak akan gue apa-apain.
Dan lo juga gak mau kan berurusan sama gue karena ini?
Aduh, maaf banget ya, Sal.
Lo pasti ngerti banget kan kondisi gue pas itu, ya kan?
Lagian ngapain juga sih si Nathan itu minta nomor telepon lo?
Cuma buat ngerjain gue doang, Fah.
Gak lah, gak mungkin.
Aduh, Rahma, Rahma.
Lo kayak kenal Nathan baru nih ya.
Termasuk bikin baper Salma.
So, ya pokoknya gue minta maaf.
Ya udah deh, mau gimana lagi.
Salma coba? Sekarang nyamperin gue.
Nat, kantin aja yuk.
Ngapain sih lu ngeladenin orang gak jelas kayak gini?
Salma, jangan lupa nanti rapat OSIS ya.
Jangan sampai telat lagi.
Enak banget.
Bisa keterima jadi anggota OSIS.
Jadi bisa ketemu Kak Aldo setiap hari deh.
Reva, gue tuh masuk OSIS bukan karena itu kok.
Gue tuh cuma pengen membuat sekolah kita jadi lebih baik lagi.
Terus kapan dong?
Gue bisa buktiin ke Kak Aldo kalau gue itu punya something different.
Itu terkagum-kagum sama gue.
Ya jadi diri lo sendiri aja lah.
Bener tuh apa katanya Rahma.
Oh my God, kalau misalnya gue jadi diri gue sendiri.
Apa coba yang menarik dari diri gue?
Pasti Kaldu gak bakalan lah ngelirik gue.
Siapa yang nggak tahu tim Cheers, ya kan?
Gue pasti bakal ngetop kalau misalnya gue masuk tim Cheers.
Pinter banget sih gue.
Enggak.
Ngapain sih jadi tim cheers?
Aduh, jangan cari gara-gara deh sama Kak Dinda dan temen-temennya.
Lo tuh beda habitat sama mereka.
Udah gak usah ikut cheers, ngapain sih?
Gue ke perpus dulu.
Jangan ganggu teman saya.
Childish lo, kekanak-kanakan.
Kok tumben lo berdua?
Gue cuma pengen balikin barangnya Salma.
Jadi dia di mana?
Gimana? Let's go. Latihan aja yuk, ayo.
masih ke mana
Maksud gue, lo gak penasaran?
Kenapa gue pengen nemuin lo?
Eh, ya ampun.
Novel yang belum selesai gue baca waktu itu.
Kok bisa ada di lo?
Kayaknya jatuh dari tas lo.
Pas pertama kali kita ketemu.
Waktu itu soalnya gue nyari novel ini.
Makasih banget ya, Nat.
Gara-gara lo akhirnya ketemu.
Kok diambil lagi?
Kalau lo mau nemenin gue makan siang habis pulang sekolah.
Ya, hitung-hitung buat nembus kesalahan gue kemarin.
Kayaknya gue gak bisa deh, soalnya nanti.
Nanti habis pulang sekolah gue.
tuh kan udah bil masuk
Hah?

Lain.
mahgil mereka tadi aku tlej kan dong biar kurang gadis ya
iku kurang cupes sih itu